Ketua DPR sekaligus politisi Partai Golkar Bambang Soesatyo menyambut baik pencalonan Prabowo Subianto sebagai calon presiden dari Partai Gerindra.
Menurut Wakil Koordinator Bidang Pratama DPP Partai Golkar tersebut, Partai Koalisi Jokowi akan segera melakukan pemetaan dan prediksi politik mulai dari Pilkada serentak 2018 hingga Pilpres 2019.
Itu menggembirakan bagi kami partai-partai pendukung pemerintah, sehingga kita bisa melakukan pemetaan dan memberikan prediksi tentang situasi politik ke depan.
Ya daripada kita nggak ada keputusan, nyebut A, nyebut B, nggak jelas, sekarang udah jelas kan calonnya siapa dan sebagaimana yang diperkirakan.
Hanya ada dua apa namanya?
19.
Sementara itu, Istana Kepresidenan menanggapi positif kesiapan Prabowo Subianto untuk maju sebagai calon presiden dari Partai Gerindra di pemilu 2019 mendatang.
Kepala Staf Presiden Muldoko menyampaikan masuknya nama Prabowo menjadikan iklim demokrasi di Indonesia lebih berwarna.
Menurut Muldoko, majunya Prabowo untuk menjadi penantang Jokowi dalam Pilpres 2019 mendatang membuat Jokowi memiliki sparring partner.
Dalam pesta demokrasi tahun depan.
Moeldoko berharap dengan majunya Prabowo di Pilpres 2019 mendatang akan semakin memperkuat iklim politik dan demokrasi di Indonesia.
Sementara terkait dengan strategi dari Jokowi sendiri, Moeldoko menyampaikan Jokowi sudah memiliki hitung-hitungan dan kalkulasinya sendiri untuk memenangkan pemilihan Presiden tahun 2019.
muldoko menjadikan iklim demokrasi di indonesia lebih berwarna
Itu enak begitu. Ada melawan dengan semuanya warga negara Indonesia, kok kenapa dilawan kan begitu. Tidak, tapi dalam politik itu saling memperkuat pasti ada gitu ya. Melawan tidak, tapi saling memperkuat gitu. Jadi jangan artinya nanti kalau itu musuh menjadi tidak baik. Kan kita sebuah warga.
menurut muldoko majunya prabowo menjadikan iklim demokrasi di indonesia lebih berwarna
Dan seterusnya, pasti beliau juga bisa melihat, ya, bisa mengkalkulasi mana-mana daerah-daerah yang sudah firm dan seterusnya. Dan saya tidak mau lebih jauh dari itu karena itu sudah menuju ke politik praktis.